Pemerintah masih akan terus mengevaluasi bagaimana nanti kinerja dari keempat kapal yang baru saja dibeli itu.
Kita lihat bagaimana paketnya.
Pembelian kapal ini memang menelan dana 58,3 juta dolar Amerika.
Dengan penambahan ini jumlah kapal pengawas perikanan yang dimiliki Indonesia menjadi 35 kapal.
Saat ini saya sedang berada di atas kapal Orka 2 milik Kementerian Kelautan dan Perikanan mengarungi Laut Jawa.
Setelah tadi pagi diresmikan oleh Menteri Kelautan dan Perikanan Susi Pujiastuti.
Dengan panjang 60 meter dan memiliki kecepatan maksimum 25 knot, serta mampu berlayar selama 14 hari.
Kapal ini akan dioperasikan di wilayah-wilayah perbatasan perairan laut Indonesia.
Ini sampai saat ini yang kapal terbesar.
Kapal yang menggunakan teknologi yang lengkap dibanding kapal lain.
Dan juga kemampuan jelajahnya juga kecepatannya yang mumpuni untuk menghadapi.
Ee.
Keadaan cuaca yang lebih besar lagi daripada kapal-kapal yang lainnya.
Dan juga dalam menghadapi fishing di lautan.
Dilengkapi fasilitas navigasi yang modern.
Seperti sistem navigasi ARPA atau Automatic Radar Plotting Aid.
Lengkap dengan Automatic Identification System.
Kapal Orca ini mampu mendeteksi objek yang berada di depan.
Sehingga bisa terhindar dari tabrakan antar kapal.
Sebagai negeri bahari, pengelolaan laut di Indonesia masih belum cukup ideal.
Illegal fishing dan human trafficking adalah sebagian dari masalah-masalah yang harus diselesaikan.
Termasuk kesejahteraan para nelayan.
Kapal ini diharapkan mampu membantu pemerintah Indonesia mengawasi perairan.
Serta mengukuhkan posisi sebagai negara yang memiliki kedaulatan di laut.
Irin Wardani, Jakarta.